Bagi Anda yang belum mempunyai rencana berlibur di akhir pekan,
Anda bisa datang ke pameran mobil presiden ini.
Ada 7 mobil dari kendaraan dinas presiden selama 7 periode terakhir yang ditampilkan.
Pemerintah mengadakan ajang pameran mobil kepresidenan di Gedung Sarinah, Jakarta.
Pameran kali ini diadakan dari 13 hingga 22 Agustus.
Ada 7 mobil kepresidenan yang ditampilkan dalam pameran kali ini.
Nah, kapan lagi Anda bisa melihat mobil kepresidenan dari dekat?
Mobil yang ditampilkan ada Buick 8, mobil tugas Soekarno.
Mobil peralihan Presiden Habibie dan Gus Dur dengan merek Mercedes-Benz W125.
Dua mobil tamu negara bermerek Cadillac.
Mobil tugas Megawati Soekarno Putri dan Susilo Bambang Yudhoyono.
Bermerek Mercedes-Benz W140 hingga mobil peralihan Presiden SBY.
Yang hingga kini dipakai Presiden Joko Widodo bermerek Mercedes-Benz S600.
Kabiro Umum Setpres, Eri Hermawan mengatakan,
Tujuan pameran ini adalah untuk mendekatkan benda sejarah kepada masyarakat.
Nah, targetnya itu tentunya masyarakat yang selama ini.
Hanya lihat dari jauh, itu bisa melihat lebih dekat lagi.
Terutama mobil-mobil kepresidenan yang ada dan pernah dipakai oleh 7 presiden kita.
Para pengunjung merasa senang bisa melihat langsung bukti sejarah.
Apalagi jika masih memiliki kaitan dengan presiden.
Seperti dua pengunjung yang menyatakan ayahnya.
Karna, teman Presiden Soekarno, Tin, dan Windiar.
Baik baik sekali saya.
Ikut bangga begitu ya.
Sampai masih ada kendaraan-kendaraan yang masih ada dari zaman Bung Karno.
Saya bangga sekali mengadakan pameran ini. Ya. Iya.
Soalnya kita sudah lama tidak pernah melihat mobil lama ya.
Kok lihat mobilnya Bung Karno yang dulu kok masih bagus gitu loh. Ya.
Bagus sih tanggapannya, jadi.
Saya bisa tahu mobil-mobil yang memang pernah dipakai di Indonesia oleh presiden kita ya.
Terus juga di sini kondisinya juga masih terawat.
Jadi seolah-olah seperti ya memang bukti sejarah.
Ini bisa dijadi bukti sejarah juga sih.
Tema yang diangkat dalam pameran kali ini adalah 70.
Yang berarti 7 mobil kepresidenan untuk 7 presiden.
Richard Andika, Dwi Ari, Jakarta.